Surabaya dikenal dengan aneka jajanan malam.
Bulan Ramadan menjadi momentum menarik untuk berburu jajanan sahur yang menggugah selera.
Kuliner hitam nan nikmat menjadi salah satu incaran.
Di antaranya ada rawon.
Ya, rawon ini bukan rawon biasa.
Rawon dipadu dengan pecel.
Wah, unik kan?
Untuk menikmati pecel dengan siraman kuah hitam rawon, pembeli rela antri.
Beruntung saya masih kebagian rawon pecel dengan lauk empal.
Saya sudah menunggu sekitar 15 menit baru sekarang dapat giliran.
Dan di sini yang paling unik adalah rawon pecel.
Saya mau mencoba rawon pecel.
Siapa cepat, dia dapat.
Buka dari pukul 8 malam, rawon pecel ini selalu ramai hingga waktu imsak.
Akhirnya pesanan saya datang.
Dan ini adalah bentuk dari rawon pecel.
Kalau rawon pecel, lauknya adalah telur.
Sama ini ada tahu balinya.
Pecelnya ya ada sayurnya dan cambah ini yang sudah biasa ya.
Lalu ada kuah rawonnya.
Nah, kalau rawonnya, tara.
Ada empalnya. Sepertinya udah.
Aromanya enak sekali ya.
Rawon pecel ini sudah populer sejak tahun 2005.
Awalnya warung makan kaki lima yang berada di emperan toko Pasar Pucang, Surabaya ini.
Menyajikan menu rawon, pecel, dan nasi campur.
Tapi sejumlah pelanggan secara spontan meminta pecel disiram kuah rawon.
Akhirnya menu rawon pecel pun jadi andalan.
Itu konsumennya sendiri yang memilih antara pakai kuah rawon, itu konsumen yang.
jadi kita tuh

Pakai pecel kuah rawon.
Jadi akhirnya terkenalnya masalah pecel kuah rawon.
Enak nongkrong, lihat jalan raya, terus ada pengamen nyanyi gitu, asik lah.
Kalau soal antrinya gimana?
Antrinya pol-polan.
Ramenya banget, tapi rasa dijamin enak.
Dari kuliner sahur Surabaya, kita beralih ke jajanan khas kota Solo.
Tidak sah rasanya jika berkunjung ke kota Solo tanpa singgah di toko oleh-oleh.
Seperti salah satu toko yang ada di Kemla.
Serengan ini. Namanya cukup unik, yakni Toko.
yang ada di kemelayan serengan ini
namanya cukup unik
Toko ini menjual produk UMKM di Solo Raya.
Dan produksi penyandang disabilitas di wilayah Soloraya.
Seperti makanan egg roll produk dari Delanggu Klaten.
Dan juga berbagai jenis abon sapi.
Yang banyak diproduksi dari UMKM di wilayah Solo.
Tidak kalah unik,
Tempat ini juga menyediakan teh racikan.
Yang biasa disajikan di wedangan-wedangan di Solo.
Yang terkenal dengan rasa nasgitel.
Yakni panas, legi atau manis, dan kental.
Bagi pembeli, berbagai jenis oleh-oleh.
Dengan banyak pilihan memudahkan pembeli.
Sesuai dengan kebutuhan masing-masing.
Kalau makanan favoritnya.
Lebih ke yang ini sih Pak, yang gurih-gurih.
Kayak rengginang gitu.
Lebih suka biasanya buat.
Bareng-bareng sama keluarga makan gitu sambil nonton.
Ini kan nuansanya makanan khas Solo nurun, Mbak.
Pendapatnya seperti apa, Pak?
Atau gimana, Pak?
Terus banyak dari UKM-UKM juga kan.
Jadi bisa membantu UKM-UKM setempat.
Aneka camilan dan oleh-oleh dibanderol.
Mulai dari harga 7.500 sampai dengan 100 ribuan.
Sementara menyambut Lebaran,
Juga disediakan hampers untuk hantaran dari berbagai jenis oleh-oleh.
Mulai dari harga Rp150.000 hingga Rp400.000 sesuai permintaan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.